Jakarta Utara terpaksa menempati hunian sementara di lantai dasar Rusunawa.
Warga yang direlokasi dari Waduk Pluit dan Kali Gendong ini menempati unit rusun.
Yang seharusnya diperuntukkan sebagai fasilitas publik dan aktivitas ekonomi warga rusun.
Sebanyak 84 keluarga menempati sepetak lahan hunian sementara dengan luas masing-masing 2 kali 5 meter.
Di rumah susun Waduk Pluit, Jakarta Utara.
Dari 12 unit blok rumah susun, 6 di antaranya terdapat hunian sementara.
Yang kondisinya tidak layak dijadikan tempat tinggal.
Salah satunya unit yang ditempati Sarjudin dan keluarga kecilnya selama 3 tahun terakhir.
Seperti hunian sementara lainnya, tempat tinggalnya ini tidak memiliki dapur dan kamar mandi.
Untuk air sangat susah. Ini juga tempat pemandian kita bikin sendiri gitu ya.
Kalau untuk masalah pembuangan air besar, kita ada MCK di luar.
Memang sangat mengganjal dibuat kita.
Keterbatasan lahan dan kekurangan air bersih juga dialami oleh Zainal.
Yang menempati hunian sementara di lantai dasar Blok 5 Rusunawa Waduk Pluit.
Zainal yang tinggal bersama istrinya menjadikan hunian sementara ini sebagai tempat tinggal.
Sekaligus tempat usaha jahit.
Ia membangun lantai dua huniannya dari rangka kayu dan triplek untuk dijadikan kamar tidur.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih, setiap harinya Zainal dan warga hunian sementara
Membeli air bersih seharga Rp20.000.
Rupiah per jeriken.
Sebenarnya sih enak tinggal di sini.
Cuman kata saya, Lamboyo langsung diresmiin, diizinin untuk bikin SP gitu.
Oh iya, karena ini kan masih Ya, masa.
Masalahnya masih was-was, masalahnya kan belum ada status resmi dari pengelola.
Baik Sarjudin dan Zainal berharap bisa segera mendapat kepastian tempat tinggal tetap untuk mereka.
Karena status mereka sebagai penghuni sementara di Rusun Waduk Pluit.
Membuat status kependudukan mereka mengambang.
Walaupun tinggal di Rusun Waduk Pluit, status domisili mereka masih tercatat di tempat tinggal sebelumnya.
Yang sudah digusur dan dijadikan waduk.
Sementara untuk mengurus kependudukan baru, legalitas mereka sebagai warga Rusun Waduk Pluit masih berstatus sementara.
Kebijakan kami, kebetulan Kepala OPRS melakukan kebijakan secara bertahap.
Kalau ada unit yang kosong akan dinaikkan ke atas.
Jadi dari total awal mereka itu ada sekitar
88, ya sekitar 4 keluarga sudah kita naikkan secara bertahap ke atas.
Dan ini juga sudah kita sampaikan di rapat-rapat di tingkat dinas maupun di tingkat provinsi, permasalahan seperti ini.
Sementara sebagian besar penghuni sementara ini menolak jika dipindahkan ke rusun di wilayah lain.
Dengan alasan jauh dari tempat mereka mencari nafkah.
Karena kebanyakan dari warga relokasi Waduk Pluit bekerja di tempat pelelangan ikan Muara Baru.
Yang letaknya tidak jauh.
Dari Rusunawa.
Manggar Fatani, Jakarta.